Panglima TNI Jenderal Gatot Nurmantyo meminta masyarakat untuk ikut mengawasi netralitas TNI dalam pelaksanaan Pilkada 2017.
Menurut Panglima, laporan masyarakat bisa disampaikan ke institusi TNI terdekat jika menemukan info ada anggota TNI yang tidak netral menjelang pilkada.
Panglima TNI juga menanggapi soal Agus Harimurti Yudhoyono yang maju dalam bursa Cagup DKI.
Maka begitu saya mendengar membaca surat pengajuan Mayor Agus, maka saya kumpulkan semua panglima di Cimahi. Dan saya perintahkan untuk netral. Berpihak kepada keamanan. Ya, bukan netral, tapi berpihak kepada keamanan.